Kamu ngomong pelan-pelan, nafas dulu.
Kalau kayak gitu aku nggak ngerti apa yang gawat apa.
Oke, Rafiq, jadi begini.
Kakak kamu, Sylvia, bawa Cynthia ke rumah sakit untuk apa?
Untuk melakukan cek kehamilannya Cynthia.
Jadi, Cynthia itu akan melakukan USG kehamilan.
Neneng tadi pakai sama mama. Kan itu tuh sendalnya Neneng atuh.
Neng, dengerin dulu.
Neng lihat nggak mukanya emak?
Abang nggak tega.
Nggak mau atuh Bang Parmin, kan itu tuh celana idamannya Neneng atuh ih.
Bang Parmin mah tega.
Itu minum buat apa?
Kami mau ke rumah sakit dulu ya.
Nanti aku juga nyusul ke rumah sakit.
Tapi sekarang aku mau nganter anak-anak ke sekolah dulu.
Kenzo ke sekolah dulu.
Anterin Kenzo sama kakak Alika ke rumah sakit.
jeluk deh di sini
Kita juga kangen sama Tante Bella dan Dedek Syifa.
Kalian mau banget ketemu sama Tante Bella sama Deshiva?
Ya, papa mah gitu.
Ya udah, Kenzo nggak sekolah.
Jangan gitu dong.
Masa jadi nggak sekolah?
Yaudah papa janji.
Pinky Promise.
Sekarang sekolah ya.
ayo datang tadi jalan ya
Ya, hati-hati juga ya.
Kamu antar Cynthia ke rumah Afif.
Habis itu kita cari si Gavin.
Kita harus ancam tuh orang.
Aku setuju banget.
Aku pengen banget si Gavin itu pergi menjauh sejauh-jauhnya dari kehidupan Cynthia.
Ah, itu dia anaknya.
Mama, aku masih pusing banget.
Tapi kenapa aku udah disuruh pulang?
Senang kamu, happy ya? Happy?
Kamu tuh minum berapa botol tadi malam, ha?
Lima. Ini anak masih bawa alkohol.
Mulutnya bau alkohol.
Gila kan kalau dia ke rumah Afif sekarang.
Mereka kan tahu masa hamil mabok.
Bikin kacau semuanya, tahu?
Aku ambil sesuatu.
Mas, stop, Ma, banyak banget aku mual.
Tambahin aja lagi.
Sekali lagi, sekali.
Stop, Mas. Stop, banyak banget.
Udah hilang kan baunya? Hah?
sekali lagi ikat
Tapi, Pak.
Papa berangkat dulu ya, Ma.
Ma, nanti siang jangan lupa ya jenguk cucu mama.
Jangan sampai enggak.

Cucu mama di dunia tuh cuma satu ya, Pak ya.
Yang ada di dalam perutnya Cynthia.
Mama tuh keras kepala ya.
Pergi ke sana aja kenapa sih?
Cynthia, gak bener kamu tuh.
Aku masih pusing banget, Ma.
tegak oke tekan
Kamu baik-baik aja kan?
Tante khawatir banget sama kamu.
Kamu ke mana sih?
Aku baik, Tante.
Keadaannya jadi berantakan kayak gini.
Soalnya semalaman dia tuh gak tidur, Sil.
Nangis terus-terusan dia tuh.
Duduk, duduk, duduk.
Duduk aja ya.
Kamu lihat sendiri kan, Sil.
Cynthia ini sepertinya terguncang sekali.
Sampai berdiri tegak aja dia gak kuat.
Dan itu semua adalah gara-gara anak kamu, Sil.
Cynthia, maafin tante ya.
Tante akan lebih keras lagi ngasih tahu Afif.
Supaya Afif memperhatikan kamu.
Makasih banyak ya, Tante.
Ya udah, aku kan lagi kurang enak badan.
Iya, istirahat.
Duh, gara-gara mabok semalam.
Kamu kenapa? Kenapa lagi?
Kasih tahu ke tante, kenapa?
Kita ke kamar.
Ya, sana kamar.
udah udah enggak apa apa enggak apa apa
Biar aku aja.
Aduh, ya ampun. Aduh.
Sil, kamu lihat sendiri kan?
Ini semua gara-gara Afif, Sil.
Misalnya tadi itu pas Cynthia jatuh keguguran gimana coba?
Kan harusnya Afif ini dampingin istrinya yang lagi hamil.
Bukan malah pergi berduaan sama Bella.
Saya akan telepon dokter.
Dokter spesialis kandungan.
Cynthia harus di USG.
Kalau terjadi sesuatu kan bisa bahaya.
Sebentar ya, saya telepon ya.
Kacau ini Cynthia.
Ma, gimana kalau sampai Tante Sylvia nganterin aku USG?
Nanti Tante Sylvia tahu semuanya dong.
Aduh, aku makin pusing, mah.
Puas kamu.
Ini semua gara-gara kamu.
Sana, pergi lagi.
Pergi party sama cowok pengangguran yang gak jelas itu.
Cynthia janji gak akan ngulangin lagi.
Aduh, Mama bikin Cynthia tambah pusing deh.
terus kita harus ngapain lagi dong ma sekarang
Kamu yang harus pikirin.
Tanggung jawab dong.
Coba nih sekarang.
Gimana kalau aku minta tolong sama Tante Sylvia buat Afif yang nganterin?
Pasti rencananya untuk nganterin aku ke dokter gak jadi, Ma.
Kalau menurut Mama gimana?
Afif pasti nolak, dia gak mau nganterin kamu, ya kan?
Bagus, bagus, pintar kamu.
Saya telepon dokter spesialis kandungan ya.
Cynthia harus segera dibawa ke sana.
Harus di USG.
Saya takut terjadi sesuatu sama Cynthia, oke?
Kayaknya kita nggak.
Jadi ke dokter kandungan sekarang deh.
Soalnya tadi Cynthia bilang dia nggak mau datang ke dokter kandungan.
Kalau nggak dianterin sama Afif.
Laura, tenang aja kalau masalah itu.
Udah saya pikirkan.
Ini kebetulan banget, dokternya lagi praktek.
Di mana sih si Afif ada di rumah sakit itu.
Saya tinggal suruh Afif untuk datangin Cynthia.
Aku bener-bener gak kuat banget buat pergi.
Aku di sini.
Aduh, Laura, gak bisa ditunda lagi.
Lebih baik sekarang juga kita ke dokter ya.
Ayo cepat, mobilnya udah siap.
Pak Dadang, Pak Dadang.
Buka pintunya cepat, buka.
Sylvia, aku bawa mobil sendiri aja ya.
Supaya pas pulang kamu gak perlu repot-repot nganterin aku. Ya.
Kalau enggak ini kacau banget, Rafiq.
Ini bener-bener kacau.
Yang ada semua usaha kita sia-sia.
Semua akan berantakan.
Tenang dulu dong, tenang.
Kamu ngomong pelan-pelan.
Kalau kayak gitu aku nggak ngerti.
Kakak kamu, Sylvia, bawa Cynthia ke rumah sakit untuk apa?
Untuk melakukan cek kehamilannya Cynthia.
Jadi, Cynthia itu akan melakukan USG kehamilan.
Ini benar-benar kacau.
Kamu tuh gimana sih?
Kenapa kamu biarkan Cynthia dibawa sama Sylvia?
Ini bukan waktu yang tepat untuk menyalahin saya.